Sejak pukul 8 pagi, Istora Senayan mulai dipadati para tenaga kesehatan yang akan divaksin.
Protokol kesehatan ketat diberlakukan dalam kegiatan ini.
Para tenaga kesehatan ini akan mendapatkan vaksin Sinovac tahap pertama.
Pemerintah menargetkan sebanyak 131 ribu nakes tervaksinasi pada akhir Februari 2022.
Sementara berdasarkan data dari Kemenkes, hingga 3 Februari,
Tercatat sekitar 77 ribu nakes atau sekitar 58,9% dari target sudah tervaksinasi.
Pelaksana tugas Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit atau P2P Kementerian Kesehatan.
Maxi Rein mengatakan, proses vaksin di kota-kota besar tidak memiliki kendala sehingga target dapat tercapai.
Melalui kegiatan vaksinasi massal, pemerintah membuka kesempatan kepada para nakes yang belum terdaftar.
Atau belum memiliki undangan untuk langsung datang dan mendaftar secara
Manual. Ini kita persiapkan untuk memperlancar tenaga-tenaga kesehatan yang ada di DKI supaya mereka punya akses untuk datang vaksinasi, apalagi yang beredar sulit registrasi, sulit mendapatkan kesempatan, kita siapkan di sini, Pak.
Beberapa nakes yang sudah divaksin mengaku prosesnya cukup cepat.
Ada sih, stepnya juga cepet banget. Habis itu disuntiknya juga mungkin sekitar 2-3 detik, habis itu udah selesai.
Nakes yang sudah divaksin akan mendapatkan sertifikasi bukti vaksin tahap pertama.
Para nakes ini nantinya akan mendapatkan vaksin tahap kedua pada 18 Februari.
Dalam vaksinasi massal ini, para tenaga kesehatan harus melewati beberapa proses.
Yang pertama adalah cek tekanan darah atau tensi, kemudian kedua adalah proses registrasi.
Screening, kemudian vaksin, dan setelah itu akan ada proses observasi.
Di mana para tenaga kesehatan akan ditanyai keluhan setelah mendapatkan suntikan vaksin.
Dan setelah itu adalah proses sertifikat.
Dan setelah itu dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta sendiri menargetkan.
Pada akhir Februari 2021 ini akan ada 131 ribu tenaga kesehatan yang mendapatkan vaksin.
Gita Meningrum, Galuh, Jakarta.